Ya, sementara itu pemirsa, niat baik masyarakat untuk membantu korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Ternyata dimanfaatkan seorang warga Kabupaten Sidenreng Rappang, Sulawesi Selatan.
Ia menyebarkan info donasi melalui pesan singkat, namun uang sumbangannya ia gunakan untuk kepentingan pribadi.
Bermodal telepon seluler, tersangka berinisial LMR menyebarkan pesan singkat berisi info donasi.
Bagi salah satu keluarga korban gempa dan tsunami di Donggala, Sulawesi Tengah.
Petani asal Amparita, Kabupaten Sidenreng Rapang ini meminta sumbangan uang ditransfer ke sebuah rekening bank pemerintah.
Yang berkedudukan di Donggala.
Kemudian dengan menggunakan aplikasi yang disebut dengan namanya SMS Caster.
Yang bersangkutan berupaya untuk merangkai kata-kata untuk bisa disampaikan dan kemudian.
Dengan aplikasi tersebut akhirnya bisa ditujukan kepada.
Seluruh dan banyaknya nomor-nomor handphone, tersangka sudah pernah menikmati.
Ada mengambil uang sejumlah 10 juta rupiah dari rekening Panempungan ini.
Dari aksinya ini, LMR mendapat keuntungan 10 juta rupiah.
Aksinya terbongkar setelah ada keluhan masyarakat yang ditindaklanjuti oleh tim kejahatan.
Siber Polrestabes Makassar.
Dari tangan tersangka disita sebuah laptop, tab, ponsel pintar, buku rekening, kartu telepon, dan modem.
Polisi masih mengembangkan penyelidikan dan memburu pemilik rekening.
Polisi menduga tersangka merupakan bagian dari sindikat penipuan dengan pesan elektronik.
Tersangka dianggap melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
ia diacam hukuman enam tahun dan denda sepuluh miliar rupiah